Dalam sudut kota kali ini, saya akan mengajak Anda ke sebuah kampung di Kecamatan Lowokwaru, Kota Malang, Jawa Timur.
Bekas pabrik keramik Dinoyo yang menjadi bagian dari sejarah Kampung Keramik.
Pada masa kolonial Belanda, Kampung Dinoyo menjadi sentra gerabah.
Para petani memanfaatkan tanah sawah di area ini untuk membuat kerajinan gerabah.
Seiring berjalannya waktu, pemerintah provinsi melihat Jawa Timur memiliki potensi bahan baku keramik porselen.
Hingga Kampung Dinoyo berkembang menjadi sentra sekaligus kampung wisata keramik.
Dulunya, pabrik ini menjadi proyek percontohan untuk melatih serta mempekerjakan warga perajin gerabah perlengkapan dapur.
Dan menjadi perajin keramik porselen.
Warga yang semula memproduksi isolator listrik akhirnya banyak yang beralih dan mengembangkan sendiri usaha keramik porselen secara turun-temurun.
Perajin memproduksi keramik setiap harinya, mulai dari
Proses ini membutuhkan waktu berhari-hari, bahkan berbulan-bulan, tergantung model, ukuran, dan jumlah pesanan.
Perajin memulainya dengan membuat desain model dan cetakan, lalu mengolah bahan baku yang terdiri dari kaolin, felspar, kuarsa, dan juga ball clay.
Baru kemudian dilakukan pembentukan dengan teknik cetak tuang.
Atau cetak tekan atau teknik.
Putar. Pak. Teknik.
Ini membuat tangan dan kaki bergerak.
Kadang cepat, kadang lambat ya Pak ya.
Ya, jadi keinginan tangan, kaki harus mengimbangi.
Tangan kanan yang membentuk, tangan kiri menahan.
Setelah dibentuk, dilakukanlah pengeringan di bawah matahari.
Selama sekitar 6 jam dan penyempurnaan.
Keramik kemudian didekorasi dengan pewarna oksida.
Diberi lapisan glasir dan dibakar.
Ditungku dengan suhu 1200 derajat Celcius.
Atau lebih selama sekitar 10 jam.
Selain menjadi sumber pendapatan,
Proses pembuatan keramik ternyata memiliki daya tarik wisata.
Para perajin pun sepakat untuk mengembangkan Kampung Dinoyo.
Sebagai kampung wisata keramik.
Untuk bersaing dengan produk Cina, kami juga ingin inovasi.
Inovasi gimana caranya supaya produk keramik kami ini bisa bersaing.
Artinya apa? Jaga kualitas.
Dari tangan-tangan perajin, beragam produk keramik dihasilkan.
Seperti guci, pot bunga, vas bunga,
Tempat duduk, souvenir, dan lainnya.
Bagi para pencinta keramik yang datang langsung,
Bisa berburu keramik klasik yang berwarna putih biru.
Atau keramik dengan nuansa natural.
Ketika saya mendengar di Malang ini ada sentra keramik.
Ke satu memang saya suka keramik.
Kedua ya saya berharap banyak teman-teman di Jakarta.
Kalau bisa melihat barang yang saya beli.

Jadi sekaligus untuk mengembangkan industri dalam negeri.
Dari Jakarta.
Terus ini juga ukurannya besar.
Lelah berburu keramik, saatnya saya mengisi perut.
Dengan kuliner yang berkuah hangat.
Warung spesialis soto dan rawon yang berjarak tak sampai 1 km.
Dari Kampung Keramik Dinoyo ini sudah eksis sejak 19.
Dan kini dikelola generasi ketiga.
Selain rasanya yang nikmat, harga seporsi nasi soto dan nasi rawon.
Juga bersahabat, yaitu hanya Rp21.000 saja.
Wah, ini baunya menggoda sekali dan kalau dilihat
Porsi sama lauknya cukup banyak.
ada empal daging sotanya ada perut ada perut ada perut ada perut
ada empal daging sapi ada mendol yang terbuat dari tempe
Dan ada telur asin.
Sekarang mau coba soto daging dulu.
Jadi kuahnya ini dua-duanya gurih.
Rempah-rempahnya terasa sekali.
Dan tentu saja dagingnya empuk.
Kini sentra dan kampung wisata keramik Dinoyo memiliki tantangan regenerasi.
Karena produk keramik yang diminati dan bahan baku yang tersedia,
Tangan-tangan perajin masih dibutuhkan.
Kanza Tamarindora, Heru Sudarmanto, Malang, Jawa Timur.